Pemimpin Korea Utara Kim Jong-un mendapat sambutan hangat di Rusia.
Termasuk diajak keliling fasilitas peluncuran roket antariksa oleh Presiden Rusia Vladimir Putin.
Wacana pengiriman kosmonot Korut dalam misi antariksa termasuk isu yang dibahas.
Usai pertemuan, Putin mengatakan pada TV milik pemerintah Rusia bahwa ada potensi kerjasama militer antara kedua negara.
Meski Korut dikenai sanksi internasional.
Met at a space center, and it's an indication that this is the kind of technology that North Korea wants, given that its last two spy satellites, both satellite launches, both failed. North Korea is in need of such assistance. Menurut Mark Fitzpatrick, ada indikasi Korut akan memasok peluru artileri dan anti-tank ke Rusia. It looks like they're very focused on the artillery shells, the multiple rocket launchers for battlefield use. These are things that can be immediately applied in terms of this war attrition that is playing out in Ukraine. One of the things, though, to keep in mind is that it's not necessarily Russia lifting
Dua negara yang masing-masing dikucilkan oleh Barat dan juga saling membutuhkan.
Rusia memerlukan tambahan amunisi.
Untuk melanjutkan perangnya di Ukraina.
Sementara Korea Utara juga bisa memanfaatkan teknologi dari Rusia.
Untuk mengembangkan program nuklir dan program rudalnya.
Pemerintah AS merespons keras kemungkinan peningkatan kerjasama militer Rusia dan Korut. No nation.
pemerintah as juga mencari kebijakan untuk menangani perangnya
Kim Jong-un sendiri mengatakan mendukung serangan Rusia ke Ukraina.
The message, I think, from Putin is that
He's not as isolated as the West or the liberal rules-based order following countries would like to think, and that he has
A deeper reserve that he can dip into.
To continue carrying out the war in Ukraine.
pesan dari korea utara adalah
I think the message from North Korea.
dan kesulitan mereka sendiri dengan isolasi ekonomi dan lain lain
Also still standing.
Sekjen PBB Antonio Guterres mengatakan.
Kerjasama apa pun dengan Korea Utara harus menaati sanksi-sanksi ekonomi Dewan Keamanan PBB.
Dari Washington DC, Nova Purwadi dan tim VOA.